Untuk saat ini saya Tifal Solesa melanjutkan Kompas Petang, Saudara.
Mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Menekankan calon pemimpin daerah khusus Jakarta ke depan.
Harus mampu membuka diri kepada warga.
Salah satu caranya dengan membagikan nomor ponsel pribadi kepada masyarakat.
Untuk pelayanan dan pengaduan.
Menurutnya pemberian nomor ponsel pribadi kepada masyarakat.
Untuk pelayanan dan pengaduan sudah dilakukan Ahok.
Saat dirinya menjadi Gubernur DKI Jakarta kala itu.
Cara itu menurutnya akan membuat para pejabat di Jakarta.
Ia menambahkan, warga Jakarta juga harus disediakan tempat pengaduan.
Ahok menuturkan gubernur harus berani turun.
Dan menyapa masyarakat yang telah menunggu di Balai Kota.
Sosok yang bisa jadi gubernur Jakarta harus buka diri.
Nomor HP pribadi kepada seluruh warga Jakarta.
Baru lurah, camat, wali kota.
Semua pejabat satuan kerja, dinas.
Tidak berani macam-macam sama warga Jakarta.
Selama semua kerjakan dengan baik.
Saya kira warga Jakarta tidak mungkin kok mau WA WA.
Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan.
Menyebut Ridwan Kamil bakal diusung.
Sebagai bakal calon gubernur di Pilkada Jakarta tahun ini.
Meskipun ada beberapa nama lain yang masuk.
Burka Cagup Cawagup yang diusung PAN di Pilgub Jakarta.
Zulhas menambahkan rencana koalisi PAN di Pilkada Jakarta.
Salah satunya Partai Gerindra.
Yang menjadi fokus kerjasama dengan Gerindra.
Dan menyiapkan nama kader yang dicalonkan.